Bentrokan antar warga Antang Makassar ini terjadi pada Jumat siang.
Di mana warga yang mendesak menguasai lahan sebagai fasilitas umum bersama Satuan Polisi Pamong Praja Kota Makassar.
Dihadang warga Antang lainnya yang mengaku sebagai keluarga Sanga Daeng Caya, sang ahli waris.
Konflik ini terjadi sejak 2011.
Aparat kepolisian Polrestabes Makassar tak kuasa melerai dua kubu.
Mereka terlibat baku pukul, lempar batu, dan serang menggunakan anak panah besi.
Akibatnya 6 orang luka-luka diterjang anak panah sehingga harus dirawat di puskesmas terdekat.
Selebihnya, korban terkena batu yang umumnya di bagian kepala.
Gagal membuka barikade pagar kawat bambu, warga melampiaskan emosinya dengan menyeret motor keluarga ahli waris.
Motor ini bahkan dibakar di tengah jalan.
Bentrokan antar warga kembali terjadi.
Ironis, karena sesama warga yang menuntut kembali menguasai.
Beruntung, mereka akhirnya saling menahan diri.
Setelah terjadi akta perdamaian, itu sudah memiliki surat kepemilikan berupa alasan berupa penyerahan dari ahli waris Basudego. Nah, kemudian yang ada di belakang ini adalah pihak-pihak yang
Yang berupa sertifikat.
20111. Yang di mana warga yang dia pergunakan itu adalah Ricci ini.
Ini sangat patut diduga.
Alhasil mediasi yang dilakukan sejumlah tokoh masyarakat bersama polisi tercapai.
Pagar yang menutup akses jalan dibuka dan akan ditempuh pertemuan khusus.
Lokasi sengketa seluas 10.000 meter persegi ini untuk sementara berstatus quo.
Alias tidak bisa dikuasai siapa pun.
Kita lanjutnya akan kita bicarakan dulu dengan pihak-pihak terkait nanti hari Senin ya.
Dari perwakilan warga, perwakilan yang merasa juga punya tanah.
Kita cek histori daripada tanah ini bagaimana.
Kita dudukan yang sebenarnya.
Siapa yang punya, terus alasannya apa.
Termasuk dari pihak yang apa?
Dari Pemkot ya.
Pihak dari Pemkot nanti juga dicek.
Anunya seperti apa.
Nanti akan kita dudukkan.
Yang penting satu tugasnya kepolisian adalah mengamankan.
Jangan terjadi bentrok sehingga menimbulkan korban jiwa.
Hingga kini polisi masih berjaga-jaga di lokasi sengketa yang biasanya digunakan untuk berolahraga dan beribadah.
Untuk meredam bentrok jika kembali terjadi.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.
Orang pulang salat Jumat langsung diserang.